Gasiang batali jo kain kapan.
Di patang Kamih malam Jumaik.
Gasiang tangkurak nan den nyanyikan.
Putuihnyo gasiang, putuih maripaik.
Itu kan anak tengkorak.
Aku nggak boleh takut.
Pokoknya aku harus bisa pecahin misteri teror tengkorak ini.
Kasian Rafa sama Ali.
Dia bakal terus dijauhin teman-teman.
Dan Cucu gak bisa temenan lagi sama Adam.
Aku harus cari tahu.
Pokoknya aku harus ikutin anak tengkorak itu.
Bikin merinding aja.
Aku nggak boleh takut.
Itu rumah Rafa sama Ali.
aku gak boleh takut
aku gak boleh takut
Kamu.
Mendingan kamu yang balas budi sama mereka.
Gila, Pak Rete yang udah nyampe.
Kita kan masih jauh perjalanan pulangnya.
Lagian di mana-mana Pak Rete.
Laki-laki itu nganterin perempuan pulang.
Ini mah malah kita yang perempuan.
Nganterin Pak Rete.
Kok nggak ikhlas gitu sih?
Ikhlas, ridho, keur korban merdeka.
Ali sama Rafa teh bukannya ikhlas.
Tapi kepaksa, nggak ada pilihan.
Udah sana masuk.
buat nanti buat nanti
Naon, Pak RT?
Pintunya still open.
Naon artina?
Saya cek dulu sebentar.
Ada apa ya?
Bella nggak ada.
Ada di kamarnya.
Saya udah cari ke toilet, gak ada.
Di kamarnya nggak ada, di ruang tamu nggak ada.
Ih, emang na handphone.
Balik atuh kumaha tenang.
Pak Rete, Pak Rete, jangan teriak-teriak.
Kalau Pak Rete teriak-teriak nanti warga malah tambah takut.
Gak gitu juga Pak Rete.
Kumaha tuh?
Mendingan sekarang kita cari aja yuk.
Udah tutup dulu pintunya, cepetan tutup pintunya.
Pak Retenya keluar.
Mau nyari anaknya anak Pak Rete.
Ayo kita cari Kak Bella yuk.
Gak usah, Pak Rete ribet amat nih.
Ayo buruan ah.
Mana ya Pak Rete?
Pak RT.
Mau ke mana malam-malam gini?
Mau cari makanan, perih beuteung.
Lagian si Bella lah minta cariin martabak.
Apa sih?
Si Bella teh pengen martabak.
Martabak manis katanya.
Oh. Mangga tuh, Pak.
Mangga, mangga. Selamat meronda, Pak.
Ada yang aneh nggak?
Kayaknya ada yang aneh ya.
kan ada yang jual martabak sebelah sopan
onu agak pilih
ibu ke tempat ayam
ngertiin pengennya apa
Sono. Wah.
yang jual martabak sebelah sono

ada yang nggak beres ini kayaknya
Yuk.
Tapi mana ya anak tengkorak tadi?
Gangsing tengkorak.
Gasiang batali jo kain kapan.
Di patang Kamih malam Jumaik.
Gasiang tangkurak nan den nyanyikan. Putuihnyo gasiang putuih maripaik. Gasiang tangkurak.
Baoklah pasan. Jikonyo lalok, tolong jagokan. Jikonyo tagak, suruah bajalan.
Siko kini denai nantikan. Aduh, mantra itu buat siapa ya?
Kalian tidak akan bisa lepas dari mantra Gasiang Tangkurak.
Mih, kok Kak Bella nggak ketemu sih?
Bingung. Gak tahu Kak Bella teh ada di mana, udah dicari ke mana-mana nggak ketemu-ketemu.
Si Bella kebiasaan ini teh. Suka bikin khawatir ayahnya aja. Udah tahu ayahnya udah tinggal sendiri. Ah.
Emang ini maunya Bella. Ini aku.
Anak mah tuh bisa dilarang.
Dibawa ke mana? Kuburan.
Aduh. Belum, belum, belum. Belum juga diomongin. Kuburan.
Gasing tengkorak itu teh kan terbuat dari tengkoraknya anak-anak.
Jangan-jangan Bella itu dibawa buat dijadiin gasing yang baru.
Yang lain aja.
Kayaknya mendingan kita sekarang ke kuburan yuk.
Bu Ranti, kalau urusan kuburan saya.
Kok nggak ikut sih? Ini teh kan Bella, anak Pak Rete sendiri.
Sih, tapi kan kalau di kuburan itu kan so many.
Pak Rete. Cok.
Aduh, picek.
Si Bu Ranti mulutnya nggak disekolahin.
Kesel banget lagian Pak Rete.
Takut pisan sih.
Saya nggak takut.
Pak RT takut ya?
Rafa juga takut.
Tapi kalau demi Kak Bella, aku harus berani.
Tuh, Rafa yang biasanya takut aja jadi berani.
Rafa aja yang takut biasanya jadi berani sekarang.
Kalau kamu ngomongkeun batur.
mau nyelamatkan bella apa enggak
Mau, tapi jadi buah simalakama ini teh.
Udah cepet.
Salah nggak sini salah.
Segera ke kuburan.
Jangan cari penyakit.